Ya, jadi gini, Din.
Amar itu pernah jadi pengacara yang belain Angga.
Ya lumayan berat lah kasusnya.
Tapi sampai sekarang aku juga nggak tahu kasusnya apa.
Soalnya Angga gak pernah mau cerita.
Udah sayang, udah sayang, gak usah dicerita.
Itu kan lama.
Silahkan duduk, Pak.
Ini loh ada Pak Surya.
Sebentar, Pak, lagi kasih susu ke Keisha.
Sebentar ya, Pak.
Saya tadi sempat telepon Nino.
Dan memang udah bilang mau ke sini.
Keisha, tuh ada opa.
Opa kangen banget sama kamu.
Saya tunggu aja.
Kalau boleh saya tahu, Pak.
Kira-kira mau bicarakan soal apa ya, Pak?
Ada yang perlu saya bicarakan aja.
Pak Surya nggak sama Bu Sarah, sendirian aja?
Cuman tadi saya kasih tahu Sarah juga saya mau ke sini.
Jangan pegang-pegang, belum mandi, belum ganti baju.

Mandi.
Saya mau mandiin dulu ya Pak Surya.
Ayo, Pa.
Bentar ya ditinggal ya, Mas Surya ya.
Saya tinggal dulu, Pak ya. Silakan.
Ada apa, Pak?
Tadi papa telepon kayaknya.
Nino ya. Soalnya tadi pas dia ngeliatin Nino.
Kayaknya kayak nahan marah gitu.
Papa juga kurang tahu, Ma.
Mungkin yang diomongin penting.
Papa nggak tahu lagi gimana.
Seperti nggak punya hati, no.
Bapaknya gimana, Pak?
Tadi Andin ke tempat papa.
Andin cerita semuanya yang kamu lakukan hari ini.
Yang Andin mau adalah kamu berhenti.
Untuk meminta hak asuh Rena.
Sebelum papa marah.
Boleh Papa tanya sama Andin?
Mau nggak Andin ngasih aku waktu ketemu dengan Rena?
Niat aku juga baik.
Sekarang Al nggak ada.
Pasti berat buat Andin ngurus dua anak, Pak.
Itu bukan urusan kamu, no.
Kamu barusan bilang Andin akan kerepotan.
Andin bukan urusan kamu.
Andin punya banyak orang untuk membantu dia.
Ada banyak orang yang mencintai dia.
Ada papa juga.
Apa kamu meremehkan peran Papa di sini, No?
peran aku pak
Kalau kamu nanya peran kamu.
Untuk saat ini kamu om baiknya Rena.
Dan harusnya itu cukup untuk saat ini, No.
Untuk saat ini.
Keadaan lagi seperti ini, No.
Al baru saja meninggalkan kita semua.
Dan kamu tetap.
Tetap minta hak asuh Rena.
Tetap dengan mediasi kamu.
Jangan kamu pikir Andin itu lemah, no.
Justru dengan Al nggak ada sekarang.
Dua orang anak dan mengurus semua hal yang Al.
Jangan ganggu Andin.
Itu yang Papa minta.
Papa mau pulang sekarang.
Salam buat papa dan mama kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daddy jadi makin gak sabar.
Buat tinggal sama kamu, Keisha.
Pasti dia makin lucu.
Makin ngegemesin.
Gue jadi makin gak sabar.
Nungguin hasil tes DNA nya. Oh iya.
Kamar Keisha kan belum disiapin.
Tapi besok aja deh.
Pokoknya Daddy bakal nyari.
Seorang desain interior yang bagus.
Sebelum kamar kamu jadi.
Keisha tidur bareng Nindi dulu.
No, tunggu, No.
Kalau marah marah lagi seperti Papa Surya.
Aku capek, aku mau istirahat.
Apa yang dikatakan Pak Surya itu benar.
Hilangkan semua keinginan kamu.
Yang gak masuk akal itu.
Malah kasihan sama Rena.
Kalau hak asuh itu jatuh ke tangan kamu.
Hidup Rena di rumah Andin.
Yang selalu dikelilingi sama orang-orang yang baik.
Kamu paksa dia untuk tinggal di sini.
Rena akan kesepian, no.
Kamu harus pikirin, no.
Nanti misalnya kamu maksain Rena.
Untuk tinggal sama kamu.
Hidup sama kamu.
Belum tentu kan dia bahagia.
kamu harus pikirin nung
kamu harus pikirin nung
kamu harus pikirin nung
kamu harus pikirin nung
kamu harus pikirin nung
Tolong kamu pikirkan baik-baik.
Semua keinginan kamu ini.
Pada hati kecil kamu.
Apakah keinginan itu?
Berasal dari hati kamu yang paling dalam.
Atau sekedar keinginan kamu?
Untuk menunjukkan keegoisan kamu.
Sebagai laki-laki di hadapan Andin.
Kalau saja kamu gak pernah halangin aku untuk.
Aku gak akan ngelakuin ini semua.
Kalian gimana sih? Hah?
Ini nggak dikunci emang?
Makanya sampai mama sama Rena bisa keluar.
Tahu kan kondisi mama kayak apa sekarang?
Kami bertiga memang salah.
Cek CCTV sekarang.
Ini mama bawa pergi Rena ke mana ya?
Tadi saya sempat lihat taksinya, Bu.
Berhenti depan gerbang.
Cuma saya nggak tahu kalau dalam taksi itu.
Ada Nonrena dan juga Bu Rosa.
Kalau mau cari mereka, Bu.
Untuk mencari ke mana taksi itu pergi.
Ya dipastikan tolong.
Mama jangan sampai keluar kota ya.
Apalagi bawa Rena.
Dengan kondisi yang masih kayak gitu.
Seandainya ada kamu, Mas.
Tadi sih ibu bilang mau pergi ke.
Acara buka puasa bersama teman-teman.
Kuliahnya, Pak.
Padahal saya sudah mempersiapkan.
Kado istimewa untuk ibu.
Ya udah gak apa-apa.
Ya, kalau gitu saya ke belakang dulu ya, Pak.
Dan satu lagi ya.
Gak usah mata-matain keluarga saya.
Ibu mau pesan apa?
Barangkali Ibu sedang berpuasa dan harus segera berbuka.
Saya masih nunggu suami dan anak anak saya datang.
Saya akan pesan setelah mereka datang.
Baik kalau begitu, Bu, saya permisi ya.
Oma gak pesan dulu?
Selamat berbuka puasa.
Sama-sama.
Aduh, rasanya kangen banget loh.
Mentang-mentang suaminya ketemu di sana.
Jadi ingat organisasi.
Kalian perhatiin gak ibu dan cucu yang duduk di situ?
Kayaknya ada yang aneh.
Makan malam dulu yuk.
Gak baik loh.
Perutnya kosong gitu.
Nggak selera makan.
Minum teh panas yang Kiki bikinin biar perutnya enakan.
Maafin kita ya, Ndin.
Nggak usah dibahas lagi.
Apa kita sebaiknya.
Polisi aja kali ya, Andin.
Halo, assalamualaikum, Din.
Eh, Din, gimana kabar kamu sekarang?
Kemarin-kemarin pas kamu sakit.
Aku gak sempet nengokin kamu.
Soalnya aku lagi banyak banget pasien di rumah sakit.
Ya, ya, nggak apa-apa.
Terus anak-anak gimana?
semua baik baik aja

Sekarang masalahnya Mama Rosa.
Rena pergi nggak tahu ke mana.
Ini sekarang gue ke sananya sama istri gue ya.
Sayang, kita ke rumah Al sekarang ya.
Aku tuh udah janji sama Al buat ngejaga keluarganya.
Sekarang kalau kayak begini caranya.
Aku yang salah.
Kira-kira Ibu Rosa sama Non Rena ke mana perginya ya, Im, ya?
Mereka ketemu sama orang jahat, Im.
Ini bisa bahaya Im urusannya.
Uya Putra.
Kalau ada apa-apa sama mereka.
Kalian harus tanggung jawab.
Gue harus kasih tahu Pak Amar.
Itu siapa?
Apa enggak?

tapi andelah sekian yang bener bener mau cerita apa andel
Kamu tunggu di sini ya.
Aku cek dulu.
Ada info kalau Rena dan omanya hilang.
Mereka udah mencarinya, tapi belum ketemu juga, Pak.
Berani kirim orang untuk jadi mata-mata di rumah Al.
Itu kan orang yang suka mata-matain di sini, Im.
Saya mau kasih laporan.
Ada keributan di gerbang.
Aku
Udah gak, udah gak.
Aku bilang udah.
Ya, dia bukan orang.
Baik. Dan aku gak akan.
Lepasin dia.
Siapa yang suruh lo ke sini?
Jawab pertanyaan gua.
Ada apa ini?
Dia orang yang selama ini memata-matai di rumah ini, Bu.
Mendingan sekarang kita bawa dia ke pos.
Terus tanya-tanya ke dia.
mama aku udah capek
sebentar ya sayang
Pulang yuk, udah malam.
kan udah malam
orang udah buka puasa
Nek.
Bentar ya, sayang.
jordan dan armeo deku
Bentar lagi Opa sama Om.
Akan datang.
Kan udah malam.
Orang udah buka puasa.
fixing ke putri na
Mereka pasti datang.
Kamu yang sabar ya.
Mungkin Papa Al juga akan datang.
Papa kan masih di Amerika.
Papa ada di sini.
Papa Al di sini.
Sepertinya wanita di sebelah ini memang bermasalah.
Sejak tadi hanya duduk diam.
Sementara anak kecil itu udah kelihatan lelah dan ngantuk.
Kita udah kenyang banget.
Waduh, jangan ngantuk dulu.
Kan belum taraweh.
Yaudah nanti tidurnya di mobil.
Terus sampai rumah tarawih.
Jadi kita pulang sekarang.
Aku sih yes.
Itu ibu dan cucu itu kenapa ya?
Saya kurang tahu, Bu.
Tadi sih katanya mau nunggu suami dan anak-anaknya.
Padahal restoran sudah mau tutup.
Tapi sampai sekarang.
Suami dan anak-anaknya belum datang.
Mereka sudah close bill?
Kalau belum, biar saya bayar sekalian, Mbak.
Oh, ibunya udah bayar kok, Bu, tadi.
Cuma emang lagi mau duduk di situ aja.
Nungguin suami dan anak-anaknya.
terima kasih cina
Nanti kita ketemuan lagi ya.
Oke, meet up lagi. Kamu ke mana?
Malam, Ibu.
Kami mau beritahu bahwa restoran akan segera tutup.
Tapi suami dan anak saya belum datang.
Tapi Bu, restoran ini akan segera tutup.
Lebih baik Ibu pulang saja.
Dan kasihan anaknya sudah kecapean.
Anda mengusir saya?
Customer is the king.
Saya berhak menunggu suami dan anak anak saya datang.

I'll pay what I eat.
sayah berhak ngerti
Mereka akan datang.
Gak ada kapok-kapoknya nih orang.
Padahal udah pernah ketangkep mata-mata yang di rumah ini, Bu Andin.
Berarti bukan baru sekali.
Jangan merasa hebat.
Kalau lo tau lo salah.
Tobi Perkasa SH.
Saya hanya menjalankan tugas profesional saya.
Tadi siapa yang lo telepon?
Suara siapa ya?
Waktu. Lagi pula aku juga harus ke kantor polisi untuk ngelaporin mama sama Reina karena hilang. Terus sekarang gimana? Ini orang. Biarin aja, nggak penting. Ya udah kalau begitu.
Lo jaga dia, ya.
Jangan sampai dia kabur dari sini.
Dan ingat, sebelum kita semua balik ke sini.
Gak ada satu orang pun yang boleh jemput dia.
Kalau begitu sekarang kita ke kantor polisi pakai mobil gua aja.
Mir, gue harus keluar sebentar sama Angga sama Michi ya.
Tolong jagain Askara sama jagain rumah ya.
Kami bukan bermaksud mengusir ibu.
Hanya saja restoran memang mau tutup.
Apa namanya kalau bukan ngusir?
Saya berhak menunggu di restoran ini sampai suami dan anak-anak saya datang.
Kalau perlu saya bayar restoran ini untuk buka sampai mereka datang.
Dan mereka pasti datang.
Mereka pasti datang.
Mas, saya nggak pernah dipermalukan seperti ini, Mas.
Kamu kenapa nangis?
Jangan nakal sama Oma.
Ibu, ibu yang tenang ya.
Ya sudah.
Ibu boleh di sini, tapi cuma sampai restoran tutup ya.
Sebentar ya, saya tinggal bentar ya.
Kabar, Jeng? Sepertinya
Saya kenal sama
untuk apa ya
Saya Wanda dan.
Saya juga kenal sama suaminya Jeng.
Oma kenal sama Om Artawan?
Anda kenal dengan suami saya?
Hartawan Alfahri.
Anda pasti juga kenal anak anak saya.
Roy dan Aldebaran.
Saya kenal sama mereka semua.
Waktu itu suami Jeng sering sekali bawa Jeng jalan-jalan sama kita semua.
Tapi ya itu karena sudah lama sekali ya, Jeng, kita nggak ketemu.
Kalau nggak salah nama Jeng.
Jeng Rosa.
Ini restoran kan udah mau tutup.
Gimana kalau kita sekarang ke depan bareng yuk?
Untuk apa ke depan?
Saya mau menunggu suami dan anak-anak saya di sini.
Suaminya Jen itu udah telepon saya.
Dia bilang dia akan jemput Jeng di depan.
Aku pengen antar mereka pulang aja.
Kalian duluan aja ya.
Aku juga ya, pamit ya.
Kita tunggu di depan yuk.
Udah yakin suami saya akan menjemput saya.
Kita ke depan sekarang ya.
Amar itu pernah jadi pengacara yang belain aku.
Ya lumayan berat lah kasusnya.
Tapi sampai sekarang aku juga nggak tahu kasusnya apa.
Soalnya Angga gak pernah mau cerita.
Udah sayang, udah sayang.
Gak usah ada cerita.
Itu kan udah lama banget.
Jadi sebenarnya itu masa lalu gue yang benar-benar kelam lah menurut gue.
Jadi gue gak mau ingat-ingat lagi.
Tapi gak apa-apa, tadi kamu ngomongnya agak sedikit tinggi loh sama Amar.
Apalagi dia kan juga udah berjasa buat kamu gak?
Biasa apa sih, Din?
Bisa dibilang itu profesional sih jatuhnya.
Karena kalau berbicara mengenai jasa bukan dia aja.
Si Al juga sangat berjasa dalam kehidupan gue.
Kemarin itu sebelum Al pergi, Al sempat ngajakin gue ketemu di kantor.
Titip keluarga gue ya enggak.
Dan pas gue mau pulang juga dia ingetin hal yang sama.
Lama. Ya gue ngerasa tuh kayak firasat gitu.
Ya, tapi bisa jadi itu emang firasat sih. Tapi sebelum kejadian, biasanya kita nggak.
Tahu kalau itu tuh ternyata firasat, iya gak sih? Dari awal mungkin ada perasaan.
Perasaan di mana gak mau ditinggal sama Mas Al, cuma kan masalah kerja.
Lagi pula aku yakin Mas Al pasti akan baik-baik aja dan gak akan kenapa-napa.
Terus di saat Mas Al bikin vlog-vlog itu sempat ada berpikir.
Tapi ya mungkin karena hobi baru aja kan. Tapi ternyata vlog itu menjadi sebuah kenangan.